Pedagang telur gulung Ahmad berjualan di kawasan Jakarta Selatan.
Harga telur di pasar tempat ia belanja meningkat.
Dari sebelumnya Rp27.000 menjadi Rp33.000.
Ahmad membutuhkan setidaknya 7 kg telur per hari untuk berdagang.
Ya, agak kaget aja harganya makin melambung.
Terus kita belanja tadinya segini, sekarang jadi bertambah modalnya.
Nyiasatinya ya gitu aja, paling porsinya dikurangin.
Biasanya goceng 5 jadi 4.
Kalau ini juga apa bikinnya biasanya agak gedean, paling agak kecilin dikit gitu.
Kalau harga mah susah ngerubahnya.
Kenaikan harga telur juga berdampak pada Rohman.
Pedagang kaki lima cilok telur di Jakarta Selatan.
Benar-benar naik, benar banyak banget ini naiknya.
Biasanya kan paling naik kalau naik 1.000.
Paling naik gopek, sekarang mah.
Kemarin kan harga 27, sekarang sampai 33.
32, ada yang 31.
Paling murah 30 lah.
Itu pun belinya kita di agen.
Rohman membutuhkan 3 kg telur setiap hari untuk menjual dagangannya.
Ia menyiasati harga telur naik dengan cara mengubah porsi makanan.
Ya dibikin standar aja kayak biasanya aja lah.
Kan kalau biasanya kalau telur murah kan kita porsiannya agak banyakin.
Sekarang paling di standarin aja, biasa aja.
Jangan dikurangin lah.
Nanti kita itu pembeli jadi kecewa kalau dikurang-kurangin.
Sejumlah konsumen mengaku kecewa dengan kenaikan harga telur.
Ya sebenarnya keberatan ya Mbak kalau misalnya harga telurnya mahal gitu.
Soalnya berdampak juga nih buat para penjual-penjualnya.
Pasti kan harganya jadi naik, terus habis itu pasti porsinya juga pasti kan berkurang.
Menurut Ikatan Pedagang Pasar Indonesia, ketidakseimbangan antara permintaan dan penawaran.
Menjadi alasan dibalik meningkatnya harga telur.
Itu terjadi karena ada supply and demand kita yang nggak seimbang, Mbak.
Supply and demand kita itu sering kali terjadi tidak ada keseimbangan antara permintaan dan penawaran.
Sementara yang terjadi hari ini adalah permintaannya nggak tinggi.
Tapi harganya udah melonjak.
Telur yang di Papua 40.000 itu tertinggi menurut kami.
Maka selain faktor supply and demand, yang kedua juga mengenai produksinya.
Produksi ini kalau Kementan bilang produktivitasnya bagus dan Kemendag bilang ini oversupply,
Ini kan udah nggak make sense ini antara Kementerian Perdagangan dan Kementerian Pertanian.
Harusnya dua lembaga ini bekerja sama, berkolaborasi, di hulu ada Kementan, di hilir ada Kementerian Perdagangan.
Hingga Kamis 24 Agustus, Kementerian Perdagangan tengah berkoordinasi dengan Badan Pangan Nasional.
Dan Kementerian Pertanian untuk melakukan stabilisasi iklim usaha perunggasan dalam negeri.